Film, kuliner, aplikasi, arsitektur, hingga seni pertunjukan.
Dengan begitu, karya-karya ini bisa dijadikan sebagai jaminan utang.
Namun demikian, karya seni tersebut harus sudah terdaftar di negara.
Di mana karya tersebut juga milik pribadi yang dikelola dengan baik.
Dan sudah memiliki sertifikat kekayaan intelektual.